Sebagai bagian dari inisiatif Aman Bersama Gojek, Gojek berkolaborasi dengan Kementerian Komunikasi dan Informatika Republik Indonesia.
Serta pemangku kepentingan lainnya dalam meningkatkan literalisasi digital bagi masyarakat melalui edukasi sepanjang tahun 2020.
Dalam konferensi pers, Gojek menyatakan rasa aman merupakan prioritas utama perusahaan.
Adapun upaya Gojek untuk memperkuat keamanan ini diwujudkan melalui inisiatif Aman Bersama Gojek dengan berfokus pada edukasi, teknologi, dan proteksi.
Kita bagi tiga pilar kan, ya satu yaitu pilar edukasi, kemudian teknologi, kemudian juga ada yang terakhir adalah proteksi.
Tadi dalam presentasinya mungkin sudah jelas juga disampaikan bahwa dalam edukasi kita akan menggandeng berbagai macam stakeholder atau pemangku kepentingan lain.
Untuk juga menerangkan bagaimana cara memprevent atau cara melindungi customer atau pengguna kita.
Baik itu driver, baik itu konsumen, untuk bagaimana caranya menghindari berbagai macam modus-modus penipuan.
Pada intinya proteksi ini adalah bagaimana cara kita bersiap-siap kalau hal yang buruk itu terjadi. Makanya kita memberikan juga ada perlindungan.
Masyarakat menyambut baik inisiatif keamanan digital.
Hal tersebut menjadi hal penting karena menyangkut data pribadi.
Penting banget sih, karena kan ini kan masuknya data kan, mengenai data diri kita kan. Jadi kalau misalkan kesebar luas ya itu bahaya.
Soalnya nanti kalau misalnya ada yang salah gunain kan jatuhnya kenanya di kita juga kan. Jadi ya itu sih penting sih.
Hasil riset Center for Digital Society Universitas Gadjah Mada juga menunjukkan.
Bahwa fenomena penipuan dengan modus manipulasi.

Banyak ditemukan akibat masih kurangnya literasi digital.
Nantinya, materi edukasi tersebut akan disampaikan melalui aplikasi Gojek, media sosial, forum Kopdar Mitra Gojek,
Serta sosialisasi di beberapa kota bersama Center for Digital Society Universitas Gadjah Mada, CFDS UGM.